Paman, jangan seperti itu.
Aku hanyalah manusia biasa.
Yang mungkin bisa jadi melakukan kesalahan.
Paman jangan selalu mengikutiku.
Jika aku memang benar.
Paman boleh mengikutiku.
Tapi jika aku melakukan kesalahan,
Sebaiknya paman menegurku saja.
Ya sudah kalau begitu.
Apa yang harus aku lakukan?
Syukurlah kalau begitu, Paman.
Aku akan menjelaskan.
Semua situasinya kepada paman.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Paman. Raden. Kau.
Kenapa kau datang ke sini?
Di mana yang lainnya?
Nimas Rara Santang.
Dan yang lainnya.
Sedang memotong pergerakan pasukan musuh.
Yang akan mengirim rempah-rempah ke negerinya.
semoga berjaya pak

Apa yang terjadi pada Kian Santang?
Kian Santang sedang diburu oleh
Ayahku beserta pasukannya.
Dan juga seorang perempuan yang sangat sakti.
Aku sudah berusaha untuk membantunya.
Dan ia melukai kakiku.
Aku tak ingin penyamaranku terbongkar.
Maka dari itu,
Aku berlari ke sini untuk memberitahumu. Hahaha.
Suara apa itu? Mau apa kalian? Rupanya kalian bersiaplah untuk mati. Jaga bicara.
Pikir aku takut denganmu?
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Tenda itu. Baik, Guru.

sesuai tahun ya rupanya

Nyai, Paman, kami izin untuk

Aku akan memberikan hawa murniku untuk bisa membuatnya siuman.